Berbagai macam persiapan calon presiden dan calon wakil presiden untuk mengkampanyekan visi misi serta program kerja tentu membutuhkan dana.
Indonesian Corruption Watch menduga penyumbang terbesar dana kampanye Jokowi Maruf disamarkan.
Indonesian Corruption Watch mencurigai ada usaha kamuflase dari tim kampanye nasional Joko Widodo Ma'ruf Amin terhadap identitas penyumbang dana kampanye.
Dikutip cnnindonesia.com, peneliti korupsi ICW Almas Sjafrina mengatakan dua kelompok penyumbang itu ditengarai sebagai PT Tower bersama Infrastruktur TBK dan PT Teknologi Riset Global Investama.
Almas mengatakan sumbangan dari perkumpulan kelompok golf atau Golfer Tower bersama infrastruktur sebesar 19,7 miliar rupiah dan golfer teknologi riset global Investama sebesar 18,2 miliar rupiah.
Dalam laporan sumbangan dana kampanye Jokowi Ma'ruf kepada Komisi Pemilihan Umum pada 1 Januari 2019.
almas mengatakan sumbangan dari perkumpulan kelompok kelas tersebut di kutip cninitio com
almas mengatakan sumbangan dari perkumpulan kelas tersebut di kutip cninitio com
Calon. Sementara itu, Badan Pemenangan Nasional Prabowo Subianto Sandiaga Uno menuntut transparansi terkait kelompok olahraga golf penyumbang dana kampanye Jokowi Ma'ruf Amin. Dikutip Detik.com, Yandri Susanto, Wakil Ketua BPN menduga ada semacam
almas mengatakan sumbangan dari perkumpulan kelompok tersebut di kutip cninitio com